Menteri Sosial Tri Rismaharini meninjau langsung lokasi kebakaran di Jalan Pisangan Baru 3 Menteng, Jakarta Timur pada Kamis petang.
Risma meninjau lokasi sekaligus menyerahkan santunan dari Kementerian Sosial kepada perwakilan keluarga korban yang meninggal.
Santunan diberikan dalam bentuk uang tunai 15 juta rupiah untuk setiap jiwa.
Dinas Sosial juga akan memberi bantuan kepada korban yang selamat yang berjumlah 5 orang selama 14 hari mendatang.
Untuk yang masih ada keluarganya, tadi saya komunikasi dengan Pak RW.
Kalau nanti sementara disampaikan Pak RW akan ditampung di tempat Pak RW.
Tapi kami sampaikan kalau misalkan nanti beliaunya berkenan, kami bisa tempatkan di balai kami.
Tapi sekali lagi itu tergantung beliaunya.
Kami juga.
Memberikan sedikit bantuan untuk keluarga yang masih ada.